Ya, setelah Wiro Sableng, satu lagi tokoh pendekar tanah air yang akan diangkat ke layar lebar, Si Buta dari Goa Hantu.
Film ini disutradarai oleh Timo Tjahjanto yang sempat sukses di film Sebelum Iblis Menjemput.
Lewat akun Instagramnya, Timo menyatakan akan menjadi penulis film Si Buta dari Gua Hantu Mata Malaikat.
Ya, film ini diangkat dari karakter komik ciptaan Ganes TH dan Oya Sujiwo di era 60-an.
Si Buta dari Gua Hantu juga pernah diangkat ke layar lebar dan serial TV.
Dikenal dengan film-filmnya yang bergenre slasher dan gore, akan seperti apa ya kira-kira film ini digarap oleh Timo?